Ganjar sudah diputuskan, kita senang.
Ditemui di DPP PKS pada Senin siang.
Sekjen PKS Abu Bakar Al-Habsyi menuturkan PKS berencana mengumumkan calon wakil presiden.
Untuk mendampingi Anies Baswedan dalam Pilpres mendatang.
Bersamaan dengan peresmian sekretariat bersama Parpol Koalisi Perubahan.
PKS mencalonkan Ahmad Heriawan atau Aher sebagai wakil presiden.
Karena yang bersangkutan memiliki rekam jejak sebagai Gubernur Jawa Barat dua periode.
Dari berapa nama itu udah mencuat satu nama, itu Pak Heriawan.
Kalau nama banyak, tapi yang muncul udah Seto Feriawan.
Tetapi kita lihat saja perjalanan ini kan berjalan dengan waktu.
Dengan udah adanya Pak Ganjar, nanti kita muncul lagi presiden satu lagi siapa.
Nah, itu makin enak. Kita makin jelas peta politiknya.
Pertimbangannya apa Pak Heriawan, Pak?
Ya layak saja dia bekas dua gubernur, dua.
Dua periode gubernur dan dia muda, ya, dan punya kapasitas yang
Sementara itu bertepatan dengan Hari Buruh.
Anies Baswedan menggelar safari politik di Kabupaten Garut, Jawa Barat.
Usai mendatangi Pondok Pesantren Suci.
Anies menemui perwakilan partai politik pengusungnya di kawasan Cibiuk.
Selanjutnya Anies menemui ribuan kader partai pengusung serta relawan Anies di Gedung Intan Balarea.
Anies diserbu relawan yang ingin bersalaman dan berfoto bersama.
Dalam orasi politiknya,
Anies meminta agar relawan tidak melawan fitnah dan hoax yang menyasar pribadinya.
Dia juga mengimbau relawan tidak mudah diiming-imingi uang dalam pemilihan presiden mendatang.
Mengatakan relawan itu tidak dibayar bukan karena tak bernilai, tapi karena tak ternilai harganya.
Tak ada nilai harganya.
Jangan coba-coba tawar saya, karena saya tidak untuk diperjualbelikan.
Dan.
Ini ada idealisme.
Karena itu jaga.
Saya juga begitu.
Saya mengikhtiarkan untuk menjaga.
Dan kita berharap di dalam perjalanan ke depan tantangannya tidak kecil.
Tapi saya berkali-kali sampaikan, insya Allah tantangan besar itu bukan tantangan yang berat.
Sejumlah tokoh dan ulama Garut turut hadir dalam safari politik Anies ini.
Sejumlah warna dan tulisan KIB menjadi latar layar dan banner acara.
KIB ini bukan singkatan dari Koalisi Indonesia Bersatu.
Melainkan kependekan dari kuning hijau biru.
Tim Liputan, CNN Indonesia.